Ke informasi lainnya, Saudara, polisi menangkap 5 pelaku begal terhadap seorang calon siswa Bintara Polri yang juga seorang atlet karate.
Satu orang pelaku tewas ditembak karena melawan saat ditangkap.
Kasus begal yang melukai calon siswa atau casis Bintara Polri Satrio Mukti Raharjo akhirnya terungkap.
Lima orang pelaku begal telah ditangkap polisi.
Satu di antaranya ditembak mati karena melawan saat ditangkap.
Dan jenazahnya langsung dibawa ke RS Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Sementara 4 tersangka lainnya telah mendekam di ruang tahanan Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Polisi menyebut kelima pelaku terdiri dari tiga pelaku utama, satu orang pelaku penjual motor, dan satu orang penadah hasil curian. Mana kami berhasil.
Berhasil mengamankan 5 orang, 3 orang pelaku utama, satu orang pelaku yang menjual motor, dan satu orang pelaku yang membeli motor hasil curian.
Tersebut. Bukan penangkapan pada hari Rabu tanggal 15 Mei kurang lebih jam 2 subuh. Kemudian kami melakukan pengembangan ke beberapa titik sesuai dengan pengakuan dari pelaku.
Namun dalam pengembangan tersebut pelaku melakukan perlawanan kepada polisi sehingga kami melakukan tindakan tegas terukur.
Menyebabkan satu orang meninggal dunia dan dua orang yang berusaha lari kami tertembak di bagian kaki.
Sebelumnya, calon siswa Bintara Polri bernama Satrio Mukti Raharjo.
Dibegal saat dalam perjalanan menuju lokasi tes calon siswa pada Sabtu dini hari 11 Mei lalu.
Pembegalan terjadi di Jalan Arjuna, Kebon Jeruk, Jakarta Barat.
Meski sempat melakukan perlawanan, pelaku berhasil membawa kabur motor dan ponsel korban yang juga atlet karate.
Dengan total kerugian mencapai 25 juta rupiah.
Tim Liputan Kompas TV Jakarta.